Ya, beberapa tempat wisata di Surabaya, Jawa Timur ramai pengunjung.
Salah satunya adalah Surabaya Carnival Park, tempat wisata yang berada di wilayah selatan Surabaya ini.
Menawarkan indahnya gemerlap lampu dan lampion pada malam hari.
Sekitar 3.000 pengunjung memadati Surabaya Carnival Park.
Sejak pukul 3 sore, mereka sudah mulai mengantre membeli tiket.
Di sini pengunjung tidak hanya rekreasi, namun juga bisa mendapat edukasi mengenai sejarah kota Surabaya.
Seperti Galeri Surabaya ini, yang dibangun mirip Gedung Siola di Jalan Tunjungan.
Di dalamnya terdapat nama-nama wali kota Surabaya, perkembangan seni budaya, dan ikon kota Surabaya.
Nah, di Galeri Surabaya ini juga terdapat kata-kata yang sering digunakan oleh warga asli Surabaya.
Jika Anda bukan warga asli Surabaya, Anda mungkin mengira kata-kata ini bermakna ejekan.
Namun sebenarnya ini berarti hiburan.
Contohnya saja, ini lambe mulamis, itu berarti kamu cerewet.
Kemudian ada lagi westala, itu artinya ya sudahlah.
Wahana yang menjadi favorit adalah Bledek Coaster.
Yang bisa memacu adrenalin karena pengunjung akan diputar 360 derajat.
Dan keliling angkasa serta Ferris wheel.
Di mana pengunjung bisa menikmati gemerlap Surabaya Carnival Park dari atas.
Sama keluarga saya, suami, anak dua.
Karena satu murah, terus habis gitu sampai malam dianya.
Terus wahananya bagus-bagus karena baru ya Mbak ya.
Favorit sih komedi putar karena barusan pertama kali naik komedi putar sama kakak, bisa ikut semua gitu loh maksudnya.
Surabaya Carnival Park merupakan satu-satunya tempat wisata di Surabaya yang buka pada malam hari.
Dengan merogoh kocek Rp60.000 pada hari biasa dan Rp80.000 pada akhir pekan.
Maka pengunjung sudah bisa menikmati sekitar 50 wahana di sini.